Terima kasih Anda masih bersama kami.
Ada sebuah video di mana terlihat dua anak dievakuasi menggunakan ambulans.
Didampingi petugas COVID-19 dengan APD lengkap yang viral di media sosial.
Kedua anak ini diduga tertular COVID-19 dari sang ibu.
Juga positif COVID.
Ya Allah ya Rahman ya Rahim.
Video dua anak yang dijemput petugas COVID-19 ini dilakukan pada Rabu malam kemarin.
Belakangan diketahui, kedua anak ini merupakan kakak beradik.
Keduanya dievakuasi bersama ibu dari rumah mereka di Desa Gandong,
Daerah Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Bupati Bogor Ade Yasin membenarkan ada warganya yang dievakuasi petugas.
Kedua warganya ini masih anak-anak berusia 8 dan 4 tahun.
Ya, memang benar di Kabupaten Bogor ada kejadian anak tertular.
Virus COVID-19, yaitu usia 8 dan 4 tahun dalam satu keluarga.
April ibunya mengeluh sakit dan tanggal 20 April.
Hasil lab dari Rumah Sakit Polri dinyatakan bahwa ibu tersebut.
Beserta dua anaknya positif COVID-19.
Jadi anaknya ini ada tiga, yang pertama positif.
Yang kedua negatif, dan yang terakhir yang 4 tahun itu positif dan ayahnya negatif.
Dilansir dari detik.com, juru bicara gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Kabupaten Bogor, Syariah Sofia menambahkan.
Kakak beradik di Cileungsi ini tertular COVID-19 dari ibunya.
Sementara suami dan anak pertamanya dinyatakan negatif corona.
Namun tidak dijelaskan secara rinci kapan ibu kakak beradik ini positif corona.
Dari hasil keterangan petugas,
Kini satu keluarga ini sudah dibawa ke Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Dan saat ini kita sudah terhubung melalui telepon dengan Deddy Syarif.
Kabid Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan Kabupaten Bogor.
Selamat malam Pak Dedy.
Selamat malam, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Dedy, bisakah kami mengetahui bagaimana kondisi anak-anak itu sekarang, Pak Dedy?
Apakah Anda memiliki informasinya?
Oh iya, terima kasih.
Saat ini kami sudah konfirmasi berdasarkan hasil tracking dari.
Surveillance Dinas Kesehatan Kabupaten Bogor.
Bahwa kondisi ibu dan dua putra dan putrinya yang berusia 8 tahun dan berusia 4 tahun itu saat ini.
Alhamdulillah dalam kondisi sehat dan baik, Mbak.
Dengan ada kemajuan secara medis.
Sudahkah di tracing juga bagaimana mereka bisa terpapar?
Hasil dari tracking saat ini memang.
Orang tuanya, yaitu dalam hal ini.
Ayahnya, Tuan Y ini memang bekerja di Wisma Atlet, Mbak, sebagai kontraktor.
Jadi dia sudah beberapa hari tidak pulang ke wilayah Cileungsi.
Yang dalam hal ini ke rumah tempat tinggalnya.
Dan sebelum kembali pun ayahnya sudah melakukan rapid test di Wisma Atlet.
Dan hasilnya memang negatif.
Tetapi dalam kesimpulannya dalam hal ini karena memang virus itu tidak bisa mungkin masuk ke dalam tubuh ayahnya.
Tetapi virus itu mungkin sudah ada di pakaian ataupun pakaian yang digunakan oleh ayahnya.
Sehingga mereka pulang ke rumah langsung first kontak dengan istri dan anak-anaknya.
Yang pada akhirnya mungkin kita karena memang ibu.
Yang pertama kali merasakan keluhan yaitu sesak dan panas tinggi.
Sehingga dibawa ke rumah sakit swasta.
Dalam hal ini Rumah Sakit H Mekarsari yang ada di wilayah Cileungsi.
Setelah itu direferal, dirujuk ke rumah sakit RSUD yang ada di wilayah Cileungsi.
Dari hasil rapid test awal itu memang semuanya negatif.
Tetapi karena memang.
Nunggu hasil dari rumah sakit umum.
Dari Rumah Sakit Kramat Jati, Polri.
Akhirnya setelah diobservasi, diisolasi di RSUD wilayah Cileungsi.
Dinyatakan bahwa ibunya, Nyonya F.
Dan putranya yang berusia 8 tahun dan 4 tahun.
Dinyatakan positif COVID-19.
Pada hari itu juga.
Kita evakuasi dari ibunya ke tempat tinggal.
Di wilayah Cileungsi.
Yang mana putranya dan putrinya yang berusia 8 tahun dan 4 tahun tersebut.
Referral ke Rumah Sakit Wisma Atlet Jakarta.
Demikian, Mbak.
Pak Deddy, apakah betul?
Sebelumnya ibu ini dirawat dan kemudian sempat pulang.
Tadi sudah saya sampaikan bahwa.
Ibu ini memang dirawat di Rumah Sakit H Mekarsari.
Setelah di pemeriksaan radiologis.
Yang memang mengarah ke.
Hasil exercise-nya mengarah ke.
Dan hasil laboratoriumnya juga terjadi leukositopeni.
Kemudian pasien diarahkan untuk dikirim ke rumah sakit rujukan yang ada di wilayah Kabupaten Bogor.
Yakni di Rumah Sakit Umum Daerah Cileungsi, Mbak.
Ketika pulang itu memang sudah dalam kondisi positif atau belum, Pak?
Pada saat itu masuk ke RSUD wilayah Cileungsi.
Dinyatakan hasil rapid test negatif.
Setelah diperiksa PCR.
Lakukan pemeriksaan swab.
Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Hari esoknya itu dinyatakan positif, Mbak.
Pak Dedy, dengan anak anak ini apakah ada gejala klinis yang dirasakan oleh mereka?
Yang dialami oleh mereka atau tidak?
Pada saat dievakuasi memang anak-anak seperti biasa, Mbak.
Mereka itu ceria, hasil tracking kita.
Hasil PE kita bahwa memang mereka tidak ada hal-hal klinis yang memang menimbulkan gejala-gejala COVID pada umumnya.
Bagaimana dengan lingkungan tempat tinggal yang bersangkutan, Pak?
Apakah juga sudah dilakukan tracing?
Atau mungkin juga sudah ada pendataan khusus untuk melakukan rapid test mungkin di lingkungan itu?
Sudah, Mbak, sudah.
Beberapa close contact yang memang pada saat itu melakukan pertolongan pertama kepada keluarga pasien.
Itu sudah kita lakukan pemeriksaan swab PCR.
Dan masih menunggu hasil.
Kemungkinan besok ataupun lusa hasilnya insya Allah sudah bisa.
Kita terima, Pak.
Baik, Pak Dedy, sampai hari ini berapa jumlah pasien positif COVID di Kabupaten Bogor, Pak?
Sampai saat ini hasil rilis terakhir dinyatakan hampir 86 ya positif confirm.
Mana memang kesulitan yang sampai saat ini masih menjadi kendala adalah terkait dengan hasil PCR, Mbak.
Jadi ada beberapa pasien yang memang PDP yang sudah dirawat dan sudah secara klinis membaik.
Tetapi hasil daripada tes swab PCR-nya itu belum ada hasil.
Sehingga kita kesulitan untuk menyatakan bahwa pasien tersebut sudah sembuh atau belum.
Karena sesuai dengan protokol Kementerian Kesehatan, pasien dinyatakan sembuh itu harus melalui dua kali tes PCR ataupun swab.
Dan alhamdulillah pada saat ini kami sudah bekerja sama dengan Universitas IPB.
Melakukan kerjasama dalam bentuk pemeriksaan PCR.
Dan sudah beberapa teman-teman rumah sakit dan juga teman-teman puskesmas.
Itu sudah melakukan PCR ke IPB.
Jadi tidak hanya ke Litbangkes dan BBTKL di Jakarta.
Dan mudah-mudahan dalam waktu dekat juga pemerintah Kabupaten Bogor sudah bisa membeli unit PCR sendiri di Labkesda Cibinong, Mbak.
Semoga segera teratasi ya Pak.
Semoga segera teratasi untuk ODP dan PDP.
Semoga juga bisa terpantau dan mendapat jawaban status mereka positif atau negatif itu.
Pak Deddy Syarif, terima kasih malam hari ini sudah berbincang di CNN Indonesia.
Terapi dengan memasukkan plasma darah para penyintas ke tubuh pasien COVID-19 diharapkan bisa meningkatkan zat kekebalan tubuh.
Sehingga mempercepat penyembuhan mereka.
Kami kembali dengan informasinya.